Di hari libur Waisak ini, arus lalu lintas menuju Puncak Bogor, Jawa Barat pada siang
Tadi kembali dipadati kendaraan dari arah Jakarta.
Antrian kendaraan mengular hingga 4 km.
Polisi terpaksa menguras arus satu arah ke atas lebih awal.
Dari pantauan kamera drone Traffic Management Center Polres Bogor,
Kemacetan parah menuju puncak melapis di sepanjang jalur tol hingga Simpang Gadog.
Dan Megamendung, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Untuk mengurai kepadatan arus, petugas memberlakukan sistem satu arah.
Atau one way lebih awal.
Polisi juga telah menyiagakan ratusan personel yang disebar di 6 titik rawan macet.
Dan kecelakaan di sepanjang jalur Puncak.
Rencananya pemberlakuan sistem one way akan dijadwalkan dua kali.
Dengan konsentrasi arus balik sore nanti.
Pantauan arus lalu lintas hari ini cukup padat.
Terlihat dari gerbang tol Ciawi memanjang sekitar hampir 1 km.
Hari kemarin, hari Rabu, ada kelonjakan kenaikan jumlah kendaraan.
Sejumlah 31.000 kendaraan sudah memasuki wilayah puncak.
kemudian yang keluar adalah dua puluh delapan ribu
Artinya memang dari hari kemarin banyak masyarakat yang dari sore hari.
Sudah memulai kegiatannya menuju ke puncak.
Dan tentu hari ini kita laksanakan one way.
Kita mulai dari pukul 07.30 hingga pukul
Untuk hari ini kami juga mempersiapkan anggota personil.
Sebanyak 215 personil.
Kami plotting khususnya di tempat-tempat titik rawan kemacetan.
Itu ada 6 tempat.
Sementara itu situasi lalu lintas di gerbang tol Cikarang Utama.
Yang biasa digunakan untuk menuju Cikampek dan Bandung terpantau lengang.
Sejak pukul 7 pagi,
Kendaraan mulai memadati kawasan gerbang tol Cikarang Utama.
Untuk menuju Cikampek dan sekitarnya.
Sempat terjadi antrean di sekitar gardu tol.
Yang disebabkan adanya perbaikan jalan di kilometer 3.
Serta adanya kecelakaan truk kontainer di kilometer 3.
Kepala Gerbang Tol Cikarang Utama Herfian mengatakan,
Pihaknya memprediksi arus lalu lintas di hari libur Waisak ini.
Tidak seperti libur long weekend sebelumnya.
Walaupun cenderung lengang,
Pihaknya membuka 13 gardu tol menuju Cikampek.